Hadir untuk menggambarkan perjalanan peran museum.
Khususnya museum uang yang berada dalam organisasi bank sentral.
Acara konferensi ini telah menyatukan kalangan permusiuman.
Yang dihadiri 49 peserta dari 17 negara dunia.
Yang terdiri dari anggota Museum Bank Sentral.
Maupun akademisi dan profesional di bidang museum.
Pada tanggal 3 sampai dengan 6 September 2017.
Di Museum Bank Indonesia, Jakarta.
Ini merupakan pertama kalinya Indonesia menjadi tuan rumah.
Setelah 24 tahun acara tersebut diselenggarakan.
Untuk mengembangkan inovasi-inovasi baru.
Dalam rangka pengembangan museum di seluruh dunia.
Warisan leluhur hingga nilai budaya kelas dunia.
Masih tersimpan rapih dan bersejarah.
Bank Indonesia sangat menyadari pentingnya peran museum.
Dalam pendidikan dan pembentukan karakter bangsa.
Hal ini agar generasi muda maupun pengunjung museum.
Dapat mengambil pelajaran dan menjadikannya sebagai referensi.
Dalam rangka membangun bangsa yang lebih baik di masa yang akan datang.
Rangkaian kegiatan interaktif dan edukatif ini.
Dihadiri oleh Bapak Hilmar Farid, Dirjen Kebudayaan.
Dengan Bank Indonesia karena komitmen mereka selama ini.
Merawat dan mengembangkan.
Museum sehingga menjadi seperti sekarang.
Dan kita juga berharap kontribusinya nanti.
Ya, di dalam diskusi internasional dan juga.
Peran yang dimainkan museum di dalam pendidikan.
Mengenai sejarah finansial itu secara umum.
Dan acara tersebut juga dihadiri Miss Elini Zapiti.
Dalam acara tersebut juga diisi talkshow.
Oleh pengisi-pengisi yang berkompeten di dalam iCommon, seperti.
Dalam acara ini, peserta juga diajak berkeliling.
Untuk melihat keindahan kekayaan budaya Indonesia.
Yang dapat langsung dinikmati di Taman Mini Indonesia Indah.
Peserta juga diajak tur ke Kota Bandung.
Untuk melihat kembali sejarah heritage perjuangan.
Yang masih tersimpan indah di kota Bandung.
Rangkaian akhir acara ini diharapkan meningkatkan kerjasama komunitas.
Museum Dunia sebagai sarana komunikasi kebijakan edukasi masyarakat.